Ini bukanlah udon asal negeri Sakura Jepang.
Dan bukan pula burger asal negeri Paman Sam, Amerika Serikat ya.
Akan tetapi, kedua makanan ini adalah es krim yang dibentuk menyerupai ragam jenis makanan.
Dan biasa disebut sebagai dessert Atsumaru.
Menurut pengelola, proses pembuatan makanan penutup ini merupakan penggabungan.
Antara ide kreatif dan pengembangan teknologi.
Karena dalam proses pembuatannya terdapat mesin khusus.
Yang digunakan untuk mencetak es krim menjadi berbagai jenis bentuk.
Ide awalnya sebenarnya kita pengen nyiptain sesuatu es krim apa sih yang beda gitu, yang baru.
Terus kepikiran dari Jepangnya karena Jepang.
Ini kan pusat dari inovasi dan kreativitas, jadi kenapa kita ambil dari Jepang itu sendiri.
Melihat bentuk es krim yang unik dan beragam menjadi daya tarik bagi pelanggannya.
Es krim tuh bentuknya es krim cone atau es krim stick. Tapi kalau di Atsumaru ini kita dapat
Experience baru di mana es krim disajikan dalam bentuk Japanese style, ada ramen, ada udon.
Dan yang saya makan ini panboru. Ini enak banget sih, keren banget.
Keberhasilan perpaduan rasa legit ketan hitam dan segarnya mangga ditambah dinginnya ice cream membuat menu ini cukup laris dipesan pelanggan. Bagi
Mana Anda tertarik mencoba? Tentunya tetap.
Harus perhatikan protokol.